Jadi wakil komisaris utama. Lalu nanti juga ada direktur keuangan yang baru, Ibu Emma, dari yang sebelumnya di Telkomsel.
Karena memang kan Pak Pahala kan ada tugas baru juga sebagai Dirut BTN dan komisaris utamanya Pak Chandra Hamzah.
Pak Inas Nasrullah, Pak, dari Hanura kabarnya ikut jadi direksi juga, Pak.
Pak Inas Nasrullah dari Hanura, kabarnya ikut juga dari Komisi.
Saya hanya bisa sebutin yang sudah melalui TPA, yang tidak melalui TPA saya nggak bisa komen.
Perkapan akan resmi menjabat, Pak? Perkapan?
Kalau BTN kan rapat umum pemegang sahamnya nanti akhir bulan ini.
Kalau Pertamina kan PT bukan TBK, jadi bisa segera proses.
Bisa hari ini ataupun Senin.
Pak Erick, Senin sudah menduduki, Pak. Adanya penolakan, Pak, dari serikat pekerja.
Penolakan Pak Ahok?
Saya rasa kan kalau pro kontra tidak hanya Pak Basuki, mungkin saya sendiri juga ada pro kontra.
Pak Chandra juga ada pro kontra.
Yang penting kan begini, kasih kesempatan kita bekerja dan lihat hasilnya.
Kadang-kadang kan kita ini semua suuzon, wah ini orang begini.
Orang begini tanpa melihat hasil.
Yang penting kan sekarang kita kerja, di mana kita juga di Kementerian BUMN kemarin juga kenapa merampingkan.
Tapi tidak hanya merampingkan supaya juga cakap.
Cakap tuh artinya bisa bekerja.
Karena filosofi daripada Kementerian BUMN sendiri kan ke depan kita harus service oriented.
Kenapa dengan 142 perusahaan kita harus menjadi bagian.
Kerjasama dengan teman-teman di perusahaan BUMN, kita menservis.
Jadi bukan membirokrasikan.
Nah, tapi kita harapkan juga teman-teman direksi di BUMN juga punya akhlak yang baik.
Saya sudah memberikan contoh yang namanya memanage perusahaan sebesar-besar itu.
Kalau akhlaknya nggak bagus, apalagi ini amanah yang diberikan oleh kita semua.
Termasuk saya, Pak Presiden, rakyat.
Nah, ini yang harus menjadi juga bagian pertanggungjawaban mereka sebagai pimpinan.
Dan saya tidak mau juga direksi BUMN ini tidak punya empati.
Empati dalam arti ya perusahaannya tidak baik, gaya hidupnya tetap.
Kalau memang mereka perusahaannya untung, ya itu hak.
Kita nggak boleh juga ketika mereka melakukan haknya.
Ya, terus kita gunjingkan, tidak boleh.
Jadi pesan-pesan itu sih.
Pak Ahok perlu keluar PDI.
Oh pasti, semua komisaris di BUMN, apalagi direksi, itu harus mundur dari partai.
Kalau Pak Ahok Sudah disetujui oleh Pak Ahok, Pak. Sudah disetujui oleh
Iya dong, semua nama yang diajak bicara pasti kita kasih tahu dari awal ini.
Pada BUMN sangat dipentingkan.
Dan insya Allah lah saya rasa orang-orang yang punya etikat baik.
Pasti semua tahulah resiko bagaimana mengabdi untuk negara.
Pertimbangan akhirnya Pak Ahok yang dipilih untuk Pertamina. Alasannya apa, Pak? Apa, Pak?
Ya, saya rasa kan masing-masing punya alasan yang berbeda.
Kalau Pak Chandra Hamzah memang backgroundnya hukum.
Kita tahu di BTN.
Sekarang ada isu-isu yang kurang baik.
Ya tentu harus dilihat secara hukum.
Apalagi ini kan ujung tombak daripada pembiayaan perumahan rakyat nasional.
Kalau nanti ini tidak sehat, kan tidak bagus.
Apalagi ada program ke depan bagaimana anak-anak muda Indonesia umur 25.
Bisa dapat juga memberi akses.
Ataupun pegawai.
Pegawai negeri yang usianya muda.
Nah, kita akan pindah ke ibu kota baru.
Kalau nggak ada fasilitas perumahan buat ASN nanti gimana?
Tapi dengan Pak Ahok ditolak sebenarnya apakah
Kalau kenapa Pak Basuki di Pertamina?
Apalagi didampingin Pak Wamen juga.
Saya rasa bagian terpenting bagaimana target-target Pertamina.
Bagaimana mengurangi import migas harus tercapai.
Bukan berarti anti import.
Nah, proses-proses daripada pembangunan refinery ini sangat amat berat.
Jadi saya perlu teamwork yang besar.
Tidak bisa hanya dan komut secara bersamaan.
Jadi saya nggak mau nanti ada drama-drama di dalam perusahaan ya.
Komut menjelekkan Dirut, Dirut menjelekkan Komut.
Saya nggak mau. Kita rapat bersama.
Kalau emang ada perbedaan, ayo kita duduk.
Karena tidak mungkin direksi berjalan tanpa dukungan komisaris.
Komisaris ya bukan direksi.
Yang melakukan kerja harian itu kan direksi.